Kita beralih ke informasi dari Ketua MPR Bambang Soesatyo yang angkat bicara menanggapi kebijakan iuran tabungan perumahan rakyat atau TAPERA yang menuai polemik.
Bambang meminta pemerintah kembali mengkaji kebijakan tersebut.
Menurut politisi Partai Golkar, Bambang Soesatyo, Saudara, pemerintah semestinya meningkatkan kemampuan daya beli masyarakat. Oh ya, maju lagi ya deh.
Bukan justru memotong pendapatan masyarakat tanpa tahu manfaatnya dalam jangka pendek.
Jadi sekali lagi, pertama sosialisasi yang lebih masif agar rakyat paham bahwa yang dipotong itu untuk dia dalam jangka panjang memenuhi kebutuhan papannya.
Kemudian yang kedua, dihitung juga tingkat daya beli masyarakat.
Yang hari ini terus menurun. Ya, jadi sebaiknya dikaji kembali.